Oke, kita masuk ke kontroversi yang tadi saya sudah antarkan di awal.
Video dukungan diduga para kepala desa atau kades di Kabupaten Sukabumi.
Terhadap pasangan Jokowi Maruf tersebar di jejaring media sosial dan aplikasi pesan singkat.
Seperti dikutip oleh detik.com dalam video berdurasi sekitar 30 detik itu.
Terdengar suara seorang yang seolah mengarahkan para kades tersebut.
Ada belasan orang yang ikut mendeklarasikan dukungan mengenakan pakaian bebas.
Tidak hanya pendukung Jokowi, tapi ada juga kepala desa yang mendukung.
Prabowo Sandiaga adalah kepala desa Samangpanggung, Kecamatan Kutorejo bernama Suwartono.
Suhartono atau Nono yang dijatuhi hukuman 2 bulan penjara oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Mojokerto.
Ia terbukti melakukan tindak pidana berupa tindakan yang menguntungkan peserta pemilu.
Tindak pidana pemilu yang dilakukan Nono disebut.
dilakukan nono disebutkan dilakukan secara terang terangan
Dia menggalang masa ibu-ibu di kampungnya untuk menyambut Sandiaga Uno di Jalan Desa Sapang Agung.
Pada Oktober 2018 yang lalu, dalam persidangan terungkap jumlah orang yang dikerahkan Nono mencapai 200 orang.
Dia menghabiskan 20 juta rupiah untuk menggelar acara penyambutan Sandiaga.
Uang itu salah satunya dibagikan ke ibu-ibu yang datang dengan nilai 20.000, 50.000 hingga 100.000 per orangnya.
Sementara itu jurubicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga Suhud Alynudin.
Curiga acara silaturahmi nasional pemerintahan desa se-Indonesia yang bakal menghadirkan ratusan ribu perangkat desa.
Tak lepas dari kepanikan capres nomor urut 01 Jokowi dalam upaya mendongkrak elektabilitas yang makin anjlok.
Terlebih dalam acara itu ada penghargaan yang diberikan kepada Presiden Jokowi.
Seperti diberitakan cnnindonesia.com, diketahui puluhan hingga ratusan ribu kepala desa dan perangkat desa.
Bakal berkumpul di Gelora Bung Karno.
Pada awal April dalam acara silaturahmi nasional perangkat desa se-Indonesia ini.
Rencananya mereka akan memberikan gelar Bapak Pembangunan Desa kepada Jokowi.
Suhud menegaskan bahwa perangkat desa harus bersikap netral dan tidak boleh diseret kerana politik.
Tugas utama perangkat desa lanjutnya adalah melayani masyarakat.
Apabila dimobilisasi untuk kepentingan politik, maka akan ada benturan di masyarakat.
tadi sudah ada beberapa berita berita
Tadi sudah ada beberapa berita-berita.
Pertanyaan besarnya, benarkah aparat negara, wabil khususnya para perangkat desa yang ada di lapangan,
Memang dimobilisasi untuk dukung mendukung, diombang ambing.
Mendukung salah satu atau salah dua calon presiden di Pilpres kali ini.
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Bang Ferdinand Hutahian.
BPN Prabowo Sandi yang kita impor dari Bogor.
Terima kasih Bang Ferdinand sudah datang.
Kemudian ada Pak Nusriwan Sujono dari tim kampanye nasional Jokowi Maruf Amin.
Yang kita impor dari Jawa Tengah juga.
Pak Nusirwan, terima kasih sudah datang.
Saya mau ke Bang Ferdinand dulu.

Saya akan pancing Bang Ferdinand dengan tweetnya rekannya Bang Ferdinand.
Siapa lagi kalau bukan Andi Arief ya, kita lihat tuh.
Tweetnya Andi Arief dulu.
Apa sih yang kemudian dicuitkan Andi Arief?
Dan apakah itu juga disetujui oleh Ferdinand Hutahian?
Kita lihat itu.
Ini yang pertama nih Bapak-bapak bisa kita lihat ya.
Mobilisasi seluruh kepala desa dengan decoy silaturahmi nasional.
Untuk gelar Raja Pembangunan Desa buat Pak Jokowi.
Lebih baik dibatalkan.
Bukan hanya itu, penipuan karena soal belum pantas digelar.
Tapi udang dibalik modus sudah jadi grundelan.
Oke, next ada tiga tweetnya Bang Andi, kita tampilkan semua.
Kepala desa dimobilisasi.
Uang dana desa dijadikan akomodasi.
Ini dulu modus Orba untuk memenangkan Pak Harto dan Golkar.
Pak Harto sudah pergi.
Tapi Mendagri Cahyo Kumolo.
Pewaris Golkar dalam tubuh Jokowi dan PD Perjuangan.
Next, masih ada satu lagi provokasi dari Bang Andi ini ya.
Oke, ini ada suratnya juga di sini ya.
Seluruh.
Kepala desa diwajibkan datang pada tanggal 30 Maret.
Di Gelora Bung Karno untuk dipaksa memberikan gelar.
Bapak Pembangunan Desa untuk Pak Jokowi.
Setiap kepala desa ambil uang dana desa 3 juta rupiah.
Acara sendiri ditanggung APBN via Mendagri.
Jadi apa yang dikhawatirkan oleh teman-teman?
Ada mobilisasi perangkat desa.
Aparat desa atau apa?
Kemudian sampai bawa bawa orde baru.
Ini cara Orde Baru gitu.
Apa yang coba ingin ditampilkan oleh kawan kawan?
Ya, jadi memang kita melihat.
Acara yang akan diselenggarakan pada awal April nanti.
Ini syarat sekali dengan kepentingan politiknya Pak Jokowi.
Karena kita melihat momentumnya.
Waktunya kalaupun harus memberikan gelar-gelaran kepada Pak Jokowi.
Yang kedua dari sisi pembiayaan.
APBN dilibatkan dalam hal ini.
Tetapi saya mendengar waktu itu Pak Cahyo menyatakan.
Ini bukan gagasan Mendagri.
Tetapi gagasan dari sebuah organisasi.
Yang menghimpun para kepala desa.
kalau ini adalah kepentingan politiknya pak jokowi
Adalah acara yang digagas oleh Badan Koordinasi para Perangkat Desa ya.
Kalau nggak salah, saya maaf lupa nama organisasinya.
Kenapa diizinkan mengambil dana desa?
Untuk akomodasi mereka.
Ini kan menjadi tidak baik dan tentu menyimpang.
Maka apa yang disampaikan Andi Arief memang.
Bahwa pola ini sebetulnya dilakukan oleh Orde Baru.
Zaman Pak Harto dulu.
Bahkan bukan cuma perangkat desa semua.
Bahkan tentara pun harus jadi kuning dulu ya kan.
Nah, ini pola yang sama dilakukan.
Bagaimana memanfaatkan ketokohan lokal.
Untuk mendongkrak elektabilitas Pak Jokowi.
Apa hubungannya perangkat desa untuk ada acara silatnas perangkat desa?
Untuk mereka dan kaitannya sama Pak Jokowi.
Apa? Benang merahnya di mana, Bang Karena acara ini didesain untuk memberikan sebuah gelar kepada Pak Jokowi.
Hati-hati kita memberikan gelar kepada pemimpin kita.
Ini terlalu mudah.
Istilahnya ini terlalu seumur jagung bagi Pak Jokowi.
Untuk mendapatkan sebuah gelar.

bagaimana kita bisa menjaga kemampuan kita
Desa kita sampai sekarang.
Saya saja baru turun ke Bogor berapa kali di Kabupaten Bogor.
Desa kita itu tertinggal jauh.
Jadi belum pantas Pak Jokowi ini mendapat sebuah gelar Bapak Pembangunan Desa.
Problemnya digelar atau problemnya dimobilisasi?
Perangkat desa untuk elektabilitas seperti kata Bang Andi.
Ini kan gelar ini hanya sebuah strategi.
Akal bulus saya menyebutnya.
Akal bulus yang digunakan untuk memobilisasi kepala desa.
Karena memang ketokohan Pak Jokowi ini di bawah sudah luntur.
Sehingga harus memanfaatkan ketokohan ketokohan lokal.
Untuk menarik suara memilih Pak Jokowi.
Maka ditariklah benang merah antara kepala desa dengan Pak Jokowi.
Kemudian kepala desa nanti dengan warga.
Karena memang di desa-desa para kepala desa ini sangat dihormati oleh warganya.
Ketika kepala desa menyatakan A.
Biasanya warga itu nurut gitu loh, mendengar seperti itu.
Jadi itu yang kita tangkap. Oke.
Itu asumsi Anda atau fakta?
Itu analisis kita melihat sebuah peristiwa.
Jadi belum.
Kalau masalah itu menjadi fakta demikian, nanti kita buktikan pada saat setelah acara diselenggarakan.
Ini kan kita menganalisis yang belum terjadi tetapi sedang direncanakan.
Saya kasih Pak Nusirwan untuk menjawabnya. Ini.
Andi Arief mengatakan ini mobilisasi model Orde Baru.
Sekarang sudah pasca reformasi.
Pertanyaan saya kembali balik.
Apakah model mobilisasi itu masih bisa dilakukan?
Untuk sebuah electoral election.
Kalau itu mengacu kepada Orde Baru.
Yang diistilahkan bahwa ini mobilisasi cara Orde Baru.
Pertanyaannya saya balik bertanya kepada Andi Arief.
Apakah model mobilisasi itu masih bermanfaat?
Yang kedua, tadi dikatakan bahwa karena sekarang di bawah tidak laku.
Ya kalau soal laku dan tidak laku itu kan pernyataannya Pak Ferdinand ya toh.
Kalau Anda pasti mengatakan yang laku Prabowo itu biasa gitu kan.
Tapi yang menilai tentunya kan rakyat.
Apakah itu pernyataannya sudah laku atau tidak, itu tidak bisa di state di sini.
Jadi berkaitan dengan soal ngumpul mengumpulkan.
Soal raja dan sebagainya itu kan kira-kira saja.
Kejadiannya juga kita belum tahu.
sekali lagi saya suka kalau itu diperbandingkan dengan orde baru
Suka kalau itu diperbandingkan dengan Orde Baru.
Pertanyaannya, konteks untuk acara-acara seperti ini.
Mobilisasi pun sekarang itu juga tidak gampang loh, jangan salah.
Jadi tidak dengan sederhana bahwa karena ada sebuah kekuasaan.
Sekarang kayaknya model kekuasaan sudah tidak bisa kita lakukan lagi.
Model kalau kita mau jujur loh ya. Sekarang.
Sekarang ini apa yang bisa kita lakukan dengan kita berkuasa?
Kalau ada ratusan ribu perangkat desa yang datang itu gimana, Pak? Kenapa?
Kalau misalnya katanya ada asumsi.
Tadi kata Bang Ferdinand ratusan ribu perangkat desa data dikumpulkan.
Ya mereka kalau itu memang kehendak mereka, dia punya.
Organisasi yang saya katakan tadi.
Apakah model mobilisasi zaman sekarang masih bisa dilakukan?
Kalau yang dahulu dikatakan bahwa dikuninganisasi, saya oke.
Tapi kalau sekarang langkah itu dilakukan.
Kalau itu dilakukan sekarang, tentunya itu adalah inisiatifnya sendiri.
Kalau katakanlah dia mau tidak jalan.
Katakanlah tidak berangkat.
Kalau ini saya membuat komparasi.
Kalau misalnya tidak berangkat.
Memangnya ada hukuman.
Karena kades itu dia tidak bernaung di bawah strata pemerintahan.
Seperti zaman dahulu.
Bukan ASN berarti.
Dan dia juga kalau kagak berangkat kagak ada hukuman juga.
Jadi sekarang sekali lagi saya katakan.
Model sekarang kata kata mobilisasi sudah tidak efektif digunakan.
Kalau dia tidak berangkat juga nggak apa-apa.
Oke, Bang Ferdinand, mobilisasi efektif apa enggak?
Dan benar nggak mobilisasi?
Itu kan itu penting juga.
Kata Pak Nusirwan gimana indikasinya?
Sekali lagi saya belum selesai.
Silakan, silakan, silakan.
Kalau bahwa katakanlah bahwa ada acara-acara yang berkaitan dengan.
Tata kelola pemerintahan.
Ingat loh, Pak Jokowi sekarang masih presiden dong.
Dia bertanggung jawab terhadap penyelenggaraan.
Penyelenggaraan tata pemerintahan.
Sampai ada batas waktunya.
Lah soal kalau soal waktu, apakah kenapa harus sekarang?
Tidak nanti setelah pemilu.
Ya itu sekali lagi.
Apakah zaman sekarang itu masih bisa digunakan untuk melakukan image?
Tadi dijawab karena sekarang sudah anjlok, bahkan bahasa kata-katanya.
Itu dari jurubicaranya Suhud. Jurubicaranya si Pak Suhud. Ya, kalau
Kalau kata-katanya disebutkan sudah anjlok.
Ya kita lihat saja survei yang tidak usah kita sebutkan.
Aspek anjloknya di sebelah mana saya juga tidak tahu.
Jadi kata-kata itu saya balikkan kembali.
Sekarang mudah kok, bebas.
Kalau ada kesalahan tinggal dilaporkan.
ASN itu, kades ini dia ngerti.
Mana yang boleh dia lakukan.
Mana yang dilarang.
Pejabat pun ASN, dia tahu.
Katakanlah kemarin hari Minggu atau hari Sabtu ada yang turun.
Saya tidak boleh.
Kalau misalnya itu hari kerja.
Catatannya kalau libur harus cuti.
Ketentuan ini sekarang demikian ketatnya.
Dan diawasi oleh Bawaslu.
Buktinya kok diwawasi Bawaslu dan kita semua memantau.
Buktinya ada kok semua tadi disampaikan.
Di dalam ini kena gara gara melanggar ketentuan demikian.
Zaman dahulu tidak ada.
Kondisi mobilisasi bisa dilakukan.
Kalau katakanlah itu ada sedikit-sedikit yang itu memang bisa dikonotasikan sebagai sebuah mobilisasi.
Oke, yang boleh dan tidak boleh.
Tidak boleh terlalu lama karena.
kita tidak boleh terangkan
Kami akan lanjutkan supaya waktunya boleh kita lanjutkan. Usai.
kami akan lanjutkan

usah aja dah kami akan segera kembali
Ya, Anda bisa menyaksikan perdebatan ini di cnnindonesia.com.
Dan juga di detik.com juga.
Juga sudah menghubungi ini.
Panitia Silatnas Pemerintahan Desa.
Yang kabarnya akan segera digelar dalam beberapa waktu ke depan.
Namun baik ketua ataupun jurubicaranya.
Tidak ada yang bersedia.
Bergabung dalam dialog kami malam hari ini.
Kayaknya agak ngeri kalau ketemu Bang Ferry.
Tapi Bang Ferdinand.
Sekarang tuh udah nggak mungkin.
Agak susah mobilisasi.
Apalagi yang kuningisasi seperti zaman dulu.
Tuduhannya.
Justru itulah tadi yang dikonfirmasi oleh Andi Arief.
Menampar orde reformasi sebetulnya.
Jadi apa yang disampaikan Andi Arief tentang itu.
Betul memang disampaikan.
Abang saya ini juga betul bahwa tidak mudah sekarang.
Mereka ini dipermudah dan.
Difasilitasi supaya datang.
Diperbolehkan mengambil dana desa 3 juta rupiah.
Untuk akomodasinya masing-masing.
Inilah yang kita soroti bahwa.
Pertemuan ini kalau memang dilakukan oleh.
Organisasi di luar pemerintah.
Ya jangan menggunakan APBN.
Dana desa itu kan APBN.
Kenapa ada
Kebijakan dari Mendagri.
Boleh mengambil dana desa untuk akomodasinya.
Nah, inilah yang kita lihat.
Nah, sekarang kalau memang pemerintah.
Betul jujur dalam hal ini.
Coret kembali keputusan Mendagri.
Tidak boleh menggunakan dana desa.
Kita lihat datang nggak kepala desanya.
Jadi yang Anda permasalahkan pemakaian APBN-nya.
Bukan datangnya perangkat desa itu ke dalam acara.
Penggunaan APBN untuk memobilisasi kepala desa.
Itu yang kita permasalahkan.
Kalau masalah organisasi para kepala desa ini.
Membuat sebuah acara.
Silakan. Even.
silahkan membuat acara
Silakan saja.
even mendukung jokowi
silahkan saja tidak masalah
Dibuang dari situ yang berbau unsur pemerintah dan APBN.
Ini kan karena dimobilisasi menggunakan APBN.
Nah, sekarang kita lihat.
Kalau contohnya pemerintah.
Mendagri membatalkan keputusannya.
Yang membolehkan mengambil dana desa.
Juta satu orang untuk akomodasi.
Kita lihat ada yang datang atau tidak.
Apakah itu memang karena dimobilisasi atau tidak?
Nah, sepanjang masih ada APBN di situ.
Menggunakan dana desa.
Ini yang kita sebut mobilisasi.
Nah, apa tujuannya dimobilisasi?
Saya tidak melihat tujuannya pemberian gelar itu.
Tetapi Pak Jokowi secara politik.
Ingin memanfaatkan ketokohan para kepala desa ini.
Untuk kemudian membangun opini bahwa.
Pak Jokowi didukung oleh para kepala desa.
Nah, dengan opini itu kemudian rakyat di bawah.
Akan melihat, oh kepala desa saya mendukung Pak Jokowi.
Inilah stigma yang selalu masih ada di masyarakat kita.
Bahwa kepala desa ini menjadi.
Tokoh yang menjadi.

Ini yang harus kita putuskan rantainya.
Silakan kepala desa mendukung Pak Jokowi.
Atau mendukung Pak Prabowo.
Tetapi jangan gunakan APBN untuk itu.
Nah, kepada panitia silakan aja lanjutkan acaranya.
Tetapi itu tadi.
Buang APBN dari sana, kita lihat ada yang datang.
Masalahnya cuma pemakaian APBN.
Bukan cuma masalahnya pemakaian APBN kalau kata.
Nah, di situlah letak mobilisasinya.
Yang pertama bahwa APBN itu ada aturannya.
Dan bagaimana cara memanfaatkannya sudah ada.
Jadi menurut saya.
Bahwa tidak mungkin.
Tidak mungkin sampai apalagi.
Pada sistem yang ini.
Urut-urutan administrasi sangat.
Saya tidak yakin bahwa itu dengan mudahnya.
Dengan menggunakan program di APBN.
Karena untuk pemerintah pusat untuk sampai ke tingkat desa.
Itu tidak ada sambungannya.
Jadi ketakutannya pun salah sebenarnya.
Ya, saya tidak mengatakan.
Maka.
Karena Mendagri mengizinkan. Ya.
Untuk menggunakan dana desa sebagai komodasi.
Saya tidak mengatakan demikian.
Tapi untuk menggunakan itu.
Tentunya mereka semua ngerti aturannya.
Ya berarti Mendagri nggak ngerti aturan dong kalau begitu.
Apanya yang programnya seperti apa dulu?
Kita tidak tahu.
Keputusannya diperbolehkan mengambil dana desa 3 juta.
Nah, ini bagaimana pertanggungjawabannya nanti?
Ini kan ada organisasi yang menghimpun.
Kita tidak tahu, sama dengan kementerian dan sektor yang lain.
Itu ada.
sama dengan kementerian dan sektor yang lain
itu ada dukungan dukungan dari
Apakah itu kesehatan.
Di tenaga kerja, di pendidikan.
Kita tidak tahu bentuknya.
Tapi ini kan udah suzon aja, Pak.
Apakah nanti memang akan
Memang beliau suuzon itu.
Apakah nanti memang sudah pasti mendukung Pak Jokowi?
Dalam forum Silatnas itu.
Itu pertanyaan yang kemudian ditakutkan bahwa dana desa dipakai.
Untuk mendukung Jokowi.
Ya itu hanya kekhawatiran.
Yang sebetulnya tidak perlu.
Bahwa Mendagri menyatakan.
Boleh mengambil dana desa.
Suratnya kan ada.
Tim kampanye nasional merencanakan dukungan itu nggak Pak?
Mobilisasi atau deklarasi itu?
Itu aspirasi langsung sendiri.
Mereka akan berkumpul.
Mereka akan berkomunikasi.
Kades itu kan boleh-boleh saja.
Tidak ada larangan.
Tetapi yang tidak boleh itu.
Menggunakan uang negara di situ.
Karena uang negara dana desa ini diperuntukkan untuk
Membangun desa, kesejahteraan masyarakat desa.
Bukan untuk ngumpul-ngumpul perangkat desanya.
Ya itu kan Bapak yang menyimpulkan.
Menggunakan dana.
Ini fakta, suratnya kan beredar.
Faktanya belum ada kok.
Belum terjadi, tapi kan surat Mendagrinya kan sudah kita baca.
Surat Mendagri itu pun juga harus kita telusuri.
Masuk di program apa?
Nah, justru ini programnya mendadak.
Kalau misalnya tidak ada acara dukungan.
Atau deklarasi itu masalah nggak buat Kita belum tahu.
Kalau tidak ada deklarasi nih.
Kalau kan yang ditakutkan.
Dana itu dipakai untuk deklarasi misalnya.
Seperti itu. Kalau tidak ada.
Sekarang kan karena surat yang beredar di tengah publik.
Di media sosial dan di media kita melihat.
Bahwa di situ kan diizinkan, dibolehkan.
Dan diperintahkan mengambil.
Dana desa 3 juta.
Untuk akomodasi itu.
Tapi kalau misalnya memang tidak dipakai.
Misalnya acara itu tidak ada deklarasi dan.
Kalimatnya pun meskipun saya belum membaca.
Kalimat pun sudah salah. Kok salah? Tidak.
Tidak mungkin di situ diperintahkan.
Untuk saya akan melihat.
Bapak sudah mengkoreksi sendiri.
Diizinkan itu kan berarti.
diperintahkan untuk saya akan melihat
diperintahkan kepala desanya
Eh, kau boleh ambil itu.
Dan itu kan harus disesuaikan dengan programnya.
Sebetulnya bagi kami tidak masalah ini.
Organisasi ini berkumpul mengumpulkan kepala desanya.
Silakan, tetapi jangan gunakan APBN.
Kita lihat ada yang datang atau tidak.
Kalau misalnya mereka memakai APBN.
Tiga juta misalnya tadi dana desa.
Berkumpul, tapi tidak mendeklarasikan diri.
Kepada Pak Jokowi seperti yang Anda takutkan?
Tidak bisa.
Karena peruntukan dana desa itu bukan untuk.
Akomodasi perjalanan kepala desa.
Untuk mobilisasi sendiri.
Untuk bagaimana panutan.
Jika memang apa masalahnya?
Kalau memang misalnya nanti kepala desa itu kemudian.
Jika aspirasinya mendukung Jokowi.
Pasalnya jika nanti kemudian saja. Ini kan Saya tidak sampai ke situ dulu. Iya.
Yang penekanan saya adalah.
Kita lihat dahulu.
Disesuaikan program di desanya.
Jadi saya tidak.
Tidak langsung akan.
Saya tidak langsung menjustifikasi.
Bahwa itu berangkat dengan.
Dana APBN. Sekarang kita kan mendiskusikan ini.
Karena sudah beredar di tengah publik.
Suratnya beredar dan semua membaca.
Masalah ada di mata anggaran.
Di dana desa biaya perjalanan ini.
Kan kita tidak tahu sekarang.
Tetapi kalau ada biaya seperti ini tentu.
Ini penyimpangan penggunaan dana desa.
Karena dana desa itu diperuntukkan.
Untuk pembangunan desa, bukan untuk.
Akomodasi perjalanan kepala desa.
Meskipun kepala desa itu pun.

Kita akan bahas usai jeda. Sekali lagi kami ingin memberitahukan kepada Anda, Anda bisa
Saksikan siaran kami di cnnindonesia.com juga dan juga di detik.com. Kami juga ingin menginformasikan.
Untuk menghubungi panitia Silatnas perangkat desa.
Namun hingga hari ini, hingga malam ini kita berdialog, tidak ada satu.
Panitia yang bisa dan mau bergabung bersama kami. Bang Ferdinand, ini kan.
Kita bicara apa ini ya, apa nuansa opini di
Ruang publik gitu misalnya ya. Ini kan yang ketakutannya kemudian.
Negara memanfaatkan kekuatan untuk memobilisasi aparat atau apa pun yang ada di bawahnya.
Untuk mendukung petahana. Anda lihat memang seperti itu, apa indikasi-indikasinya sampai akhirnya muncul apa namanya suara seperti itu? Kasat mata kita lihat indikasi-indikasinya.
Yang pertama bahwa ini kan katanya diselenggarakan.
Oleh sebuah organisasi perkumpulan para perangkat desa. Tetapi kemudian anggarannya.
Menggunakan APBN. Ini tidak nyambung logikanya. Kalau organisasi di luar.
Pemerintah ya gunakan dana organisasi. Jangan gunakan.

Daerah itu kan kita juga banyak turun ke dapil.
Juga banyak ketemu dengan kepala desa. Ya di Bogor itu saja kan kepala desanya banyak yang mengaku ke kita, kita dikumpulkan.
Diminta begini begini segala macam. Meskipun sama dengan yang lain juga demikian. itu kan Sebuah ruang demokrasi sebetulnya ya. Tetapi kalau ada
Tekanan dan pemaksaan ini menjadi.
Demokrasinya tidak baik. Kalau hanya dikumpulkan secara struktural sah-sah saja. Tetapi kalau
Dan mengambil kebijakan yang menguntungkan. Itu terjadi apa asumsi saja, Bang? Salah satu. Oh, terjadi di lapangan. Oke. Terjadi di lapangan fakta seperti itu. Jadi negara memanfaatkan kekuasaan. Betul, negara memanfaatkan kekuasaan, apalagi dengan terjadinya acara ini. Gantian bos, jangan lama-lama CNN ini. Pak, gimana Pak? Gimana? Ayo, ayo Bang, silakan Bang. Gimana Pak? Gimana Pak? Gimana?
Terus kita berandai-andai, kita melihat ada penggalangan, katakanlah itu terjadi ya kalau misalnya.
Telah melakukan langkah-langkah yang mungkin untuk menguntungkan semua pihak, tentunya akan melakukan.
Jadi gimana Pak, seberapa besar negara betul-betul menjaga netralitas, kemudian tidak ada penekanan-penekanan terhadap perangkat-perangkat negara yang ada di bawah untuk mobilisasi politik gitu.
Itu kan kalau kita tidak bisa melakukan sampel-sampel satu dua case ya toh. Kalau itu bahasa pemilu itu namanya sistematis, terstruktur. Periodisasi itu sudah tidak demikian.
Maka kalau misalnya ada sesuatu hal tadi pun sebelum kita mulai juga ada di mana di yang katanya kepala desa di.
Kalau Trisna di Jawa Tengah ya?
Bukan yang mendukung Pak Prabowo.
Meskipun pada hari ini Pak Ferdinand lebih banyak menekankan kepada penggalangan dari sisi kita, katanya.
Tapi model model cara cara seperti itu kan kita juga tidak mungkin.
Bawaslu melakukan kontrol secara menyeluruh.
Asal dengan catatan bahwa itu memang tidak dilakukan secara sistematis untuk melakukan pelanggaran.
Seberapa punya komitmen Presiden Jokowi dan pemerintah sendiri untuk menjaga betul-betul ini ada negara itu ada di tengah gitu Pak Nusirwan?
Itu maka saya katakan kita sudah dipandu dengan aturan.
Biasa, pihak oposisi, saya dulu juga 10 tahun pernah menjadi oposisi.
Setiap langkah, setiap oposisi itu selalu bersikap.
Apa saja yang ada celah untuk nyalain itu selalu dilakukan penetrasi untuk salah.
Tapi faktanya memang di tengah pemerintahan dan negara ini kan harus.
Apakah sekarang kalau saya katakan tidak apa di tengah, nanti dianggapnya iya saja Pak Nusirwan itu kan 01.
Tapi silakan aja dilihat.
Apakah proses selama ini ada sebuah skenario sistematis untuk melakukan penekanan?
Ini pemerintahan sipil kok.
Jadi kalau misalnya seperti yang disampaikan oleh Pak Ferdinand, memang beliau harus mengatakan begitu.
Masa dia mengatakan enggak kok sekarang negara baik.
Jadi bermain peran aja.
Memang pemerintahan sipil betul, tapi ternyata lebih otoriter daripada pemerintahan militer.
Pak SBY 10 tahun tidak pernah terjadi.
Banyak sekali fakta-fakta.
Saya tadi pagi juga baru mentweet, saya mendapat informasi justru dari karyawan Bulog sendiri.
Bagaimana sekarang di gudang Bulog itu sedang dibungkus.
Bantuan dari BUMN BUMN diarahkan semua harus menggunakan wajah Pak Jokowi.
Ini momen pemilu.
Kalau memang dana CSR atau bantuan dari BUMN mau diturunkan kepada masyarakat.
Hindarilah yang berbau bau politik pilpres sekarang.
Apalagi kalau sekarang Pak kita menyatakan apakah pemerintah berada di tengah.
Saya harus menyatakan tidak.
Pemerintah sangat berpihak.
Faktanya kemarin.
Meresmikan MRT saja Pak Jokowi itu harus menggunakan cara untuk orang memancing tunjuk jari satu gitu loh.
Itu bukan asumsi.
Ini bukan asumsi.
Tidak perlu Pak Jokowi harus bilang tunjuk jari siapa.
Jadi ini upaya penggiringan.
Upaya penggiringan tertentu untuk menunjukkan bahwa yang hadir itu seolah-olah mendukung pasangan.
Ini super baper, baper juga ini kan.
Tetapi ini fakta-fakta yang kita temukan di lapangan dari analisis kita ini kan diberikan Tuhan.
Ini pemikiran yang tidak bodoh gitu loh.
Kita juga bisa melihat gestur orang, trik-trik orang bagaimana melakukan sesuatu dengan mengakali atau bersiasat.
Seperti kata Mas Nusirwan nggak sehingga memang harus dikhawatirkan.
Tkn akan menggunakan menteri sebagai jurkam.
Kepala daerah sebagai.
Kalau itu dimungkinkan cuti kok.
Tapi sekarang kalau kita melihat Pak, kebijakan ini banyak sekali yang ditelurkan pemerintah.
Menguntungkan Pak Jokowi.
Padahal kan kelonggaran cuti sudah diatur.
Cuti presiden yang maju kembali menjadi capres diatur sangat ringan cutinya.
Tetapi dibatasi dengan undang-undang.
Tidak boleh menelurkan kebijakan yang menguntungkan diri.
Tapi faktanya sekarang coba lihat kebijakan Pak Jokowi semua.
Menguntungkan dirinya sendiri. Pak Nusirwan.
Ini kalau ini dikatakan bahwa kebijakannya untuk menguntungkan dirinya sendiri.
Yang sebelah mana menguntungkan dirinya sendiri.
Anda harus mengatakan dong.
Kita lihat perintah bagaimana dana desa harus dipaksakan turun.
Terus bantuan-bantuan sosial dipaksakan turun.
PKH, pendamping PKH, pendamping desa dipaksa di daerah.
Sekarang saya jawab.
Sekarang saya jawab.
Oke, silakan Pak.
Gawat sekali lagi. Beliau meskipun dia calon, dia masih memimpin pemerintahan.
Si pemimpin pemerintahan.
Sebentar, saya akan bicara dulu.
Kalau memimpin pemerintahan dan negara, keberlangsungan pemerintahan itu tetap harus dilakukan.
Tetapi kebijakannya jangan menguntungkan dirinya di dalam momen politik ini.
Kalau urusan itu kan waktu itu kan kewenangan dari pihak pemerintah dong.
Justru kewenangan ini yang dibatasi undang-undang supaya tidak melakukan kebijakan yang menguntungkan diri.
Kalau kita berkaca 2009.
Pendamping desa harus bawa-bawa kalender Pak Jokowi dibagi-bagikan kepada rakyat. Harus.
Sekali lagi saya katakan tadi.
Yang tadi Anda mengatakan di Bulog.
Kalau memang jelas.
Kalau pada waktu saya beroposisi saya tunjukkan.
Anda tersenyum begitu saja.
Kalau tidak sama saja kita melemparkan sesuatu yang cuma menduga-duga.
Ini bukan dugaan.
Silakan kunjungi gudang Bulog sekarang di Sunter sana.
Ya maka kita kan ada lembaga pengawasan.
Bantuan yang didesain khusus.
Kenapa tidak dilaporkan ke Bawaslu?
Kenapa tidak dilaporkan?
Pemberian bantuan ini.
Ini bicara etik berarti.
Momentum politik seperti ini.
Ya mbok ya wajah-wajah Pak Jokowi.
Kaosnya apa segala macam.
Dikurangin dari bantuan itu.
Macam pork barrel gitu Pak. Kalau
Kalau Anda mengatakan bokya begitu.
Masalah fatsun politik.
Ini soal kebijakan.
Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2007.
pasal dua ratus delapan puluh dua mengatur itu
Tidak boleh melakukan tindakan dan kebijakan yang menguntungkan dirinya.
Kita pernah dua kali pilpres.
Di mana petahana maju sebagai pilpres.

2009, bagaimana dengan
Itu kan kata Bapak.
Saya pun bisa mengatakan.
Dibuka rekam jejaknya.
Tidak pernah ada begini.
Kalau misalnya Anda mencatat tadi ada kejadian rekam jejak.
Seperti ungkapkan dong.
Kita harus pakai data yang pada tanggal sekian saya melihat.
Bahayanya apa sih Bang Ferdinand?
Apa yang tadi Anda ungkapkan gitu.
Ketakutannya apa di masa-masa pemilu?
Bukan soal takut.
Tetapi kita ingin pemilu kita ini menjadi pemilu yang sesuai rohnya.
Langsung, umum, bebas, rahasia.
Bukannya wajar saja jika memang ada orang mendukung.
tidak boleh curah
Aparat pemerintahan desa.
Adalah bentuk kecurangan.
Yang dilakukan itu bentuk kecurangan memanfaatkan kekuasaan.
Bahkan Pak Jokowi hari ini kita lihat.
Beredar luas sebuah tulisan Pak Jokowi.
Dan bertanda tangan Pak Jokowi yang menyatakan.
Pakai baju putih.
Pilih nomor yang baju putih.
Ini kan melanggar prinsip pemilu.
Prinsip demokrasi kita yang bebas.
Saya pertanyaannya di mana langgar?
Rahasianya lagi kalau sudah disuruh menggunakan baju putih?
Kerahasiaannya di mana lagi?
Masa saya Hilang dong kerahasiaannya.
Sementara roh demokrasi kita itu prinsip.
Pertanyaan saya kalau mau
Harus luber, langsung, umum, bebas, rahasia.
Saya tanya kepada Bapak.
Apakah tidak boleh saya mengatakan?
Bapak Pak Ferdinand.
You besok pakai baju hijau.
Memang nggak boleh.
Bapak itu capres.
Tidak boleh menggunakan identitas-identitas tertentu.
Kepada datang ke TPS.
Kita bawa baju partai saja tidak boleh.
Ini kan hanya mengakali.
Tidak menggunakan baju partai atau baju pendukung.
Tapi didesain pakai baju putih.
Ini menghilangkan prinsip bebas dan rahasia.
Anda memahami seperti itu.
Ya memang pemahamannya harus.
satu satu bang ferdinand
Itu kan pemahaman Anda.
Kita harus menggunakan pemahaman ketentuan aturan.
Yang tidak boleh apa?
Seperti sebagai seorang saksi.
Yang ketentuan yang tidak boleh itu apa?
Boleh ada atribut.
dan itu tidak ada atribut
Memang itu tidak menggunakan atribut.
Lah sekarang letak salahnya di mana?
Menyuruh dengan identitas tertentu.
Menyuruh kepada anak dan keluarganya kan boleh-boleh saja.
Kok anak dan keluarga ini masyarakat pemilih.
Masyarakat pemilih pun juga tidak ada masalah.
Oh, dia bermasalah.
Karena hilang sudah prinsip bebas dan rahasia.
Itu kan prinsip yang Anda anggap salah.
Ada yang baju putih nanti di situ.
Dianggap, oh ini udah pendukung Jokowi.
Sedikit nanti, ah ini kan jadi Itu tidak ada.
Itu masalah buat Anda.
Tidak ada masalah buat Pak Nusirwan.
Tapi masalah buat saya.
Durasi sudah habis. Durasi sudah habis.
Itu kan persepsinya dia.
Persepsi yang persepsi.
Harus dilakukan untuk Tapi ini masalah aturan.
Anda masyarakat pemilih yang akan menentukan.
Mana yang kira-kira cocok dengan logika akal sehat Anda.
Nusirwan atau ke Bang Ferdinand.
Kita buktikan nanti di pemilu.
Paling tidak kita sudah sajikan makanannya di meja Anda.
kami akan segera kembali
Terima kasih Pak Nusirwan.
terima kasih bapak fidra
kami akan segera kembali